Walaupun nanti juga kita akan tambah untuk ayam yang petelur itu ya.
Dari pengepul paling dibawa ke PT. Ke
Abdi dalem adalah orang yang bersedia mengabdi kepada raja dan keluarga.
Dan alumni itu banyak banget yang pada datang.
Ini yang kita sebut dengan pork barrel politik gitu loh.
Ketika mengetahui sepeda motornya berpindah tangan.
Otomatis badan kita terasanya lebih lemas.
Mereka mau jadi suka aja naik motor itu banyak kan.
Selamat malam Prof Amin, sehat Prof?
Inilah yang membuat saya tertarik untuk mengunjungi Kampung Praijing.
Dan Pak Fahmi, apakah ada pengusaha yang memanfaatkan momentum ini dan juga mendapatkan keuntungan seperti menimbun ataupun LPG 3 kg ini dioplos seperti itu?
Kesejahteraan sosial dan inklusi.
Karena tandem kan kalau misalnya rally itu kan. Iya.
Sebetulnya level kemampuannya sejauh mana kalau menurut Owi ngeliatnya?
Yang membuat pengalaman bersepeda menjadi berbeda.
Tapi sejujurnya gue sih sampai sekarang nggak ngelihat.
Jadi emang enak ya, fasilitas juga udah enak lah ya.
Untuk mensosialisasikan bahwa di sekitar rel kereta api.
Terus dan sebagainya itu nanti kita masukkan ke dalam kotak.
Bagi pengendara sepeda motor yang menggunakan knalpot yang tidak sesuai dengan standar pabrik.
Ingat, hujan bisa saja datang sebagai berkah, namun dapat juga berujung bencana.
Tadi? Tujuan Tembelang, Pak. Tembelang. Sempat mogok nggak, Pak?
Ratusan rumah warga di permukiman Kebon Pala, Jakarta Timur terendam banjir.
Bangunan Giant Seawall pada pagi hari.
Dalam situasi kekerasan rumah tangga.
Jadi kadang-kadang dalam mengaduk beton itu sebenarnya ada standarnya, Pak.
Isian saladnya berupa sayuran segar seperti wortel.
Yang gue juga kaget sih responnya baik gitu ya.
Sejauh ini masih terkendali apa yang apa namanya supporter yang ada di Qatar ini.
Pasalnya, apabila mengacu pada Kepmen ESDM nomor 62 tahun 2020, evaluasi harga BBM dilakukan setiap satu bulan.
Kalau nggak doyan mana mau sih ke hutan gitu.
Yang harus kita punya bahan baku obatnya.
Dibandingkan simulasi nama-nama lain gitu.
Serabi Cihampit dibanderol mulai dari Rp6.000 untuk serabi polos.
Sama Demokrat sendiri gimana, Mas?
Secerca harapan untuk WNI dari Indonesia untuk menjalankan ibadah umroh dalam waktu dekat.
Pada hari biasa, dalam sehari Tony biasanya memasak 5 kg kacang hijau.
Kan PBNU-nya sekarang.
Kan ada yang misalnya kalau masih panas itu ada rasanya gimana gitu. Oh, iya, ada rasanya.
Oke, jadi itu mengabaikan putusan MK, mengambil jalan pintas.
Bagaimana kita tidak terbawa emosi seperti itu karena self reward?
Cukup banyak pengunjung yang datang untuk menikmati sate domba khas Afrika ini.
Terima kasih Anda bergabung bersama dengan SBS Indonesian.
Bukan hanya olahraga, Anda juga perlu memperhatikan.
Saking terkenalnya, bakso ini sudah membuka cabang di beberapa daerah loh.
Ada biaya administrasi dan juga bunga tinggi yang membuat utang bisa membengkak drastis.
Jadi untuk apa namanya pembicaraan lebih jauhnya saya dikenalkan sama bosnya.
Kalau sebenarnya ya kita sama-sama manusia sih.
Sebaliknya, Kitab Suci mengatakan
Udah lama kita mau undang udah lama loh.
Yang mana terdiri dari karbohidrat 100 sampai 150 gram.
Bahkan saya juga kaget bahwa ternyata saya dari Papua juga bisa mengikuti perkuliahan di Surabaya gitu.
Mudik tahun ini adalah mudik nyaman.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abastalk.
Ya, ya, kan tentunya ada apa namanya beberapa masjid di sini.
Juga perlu dikelola secara berkelanjutan.
Setelah lulus SMA ternyata masih ditawarin terus sampai akhirnya.
Kemungkinan akan memiliki perbaikan fungsi eksekutif, stabilisasi.
Di Dusun Kecicang Islam ini, tradisi saparan biasanya digelar pasca Idul Fitri.
Itu kalau kita melihat peta gempa itu di Jawa Barat itu penuh dengan titik-titik pusat gempa, Mbak.
And treat something that's a chronic complex.
Them, and sometimes they might just feel as though the guitar is not the
Apa namanya, titik untuk ada restorasi.
Engagement dari Koko tiap hari.
Hingga September 2022, pemerintah Provinsi DKI Jakarta menyebut telah menyiapkan 60 angkot berpendingin udara.
Berdasarkan surat dakwaan nomor register perkara PDM 246 garis miring JKTSL garis miring 10 garis miring.
Contoh pecalang untuk menjaga keamanan.
Kolak, ya mirip-mirip kolak ada. Oke, selamat menikmati menunggu berbuka puasa di Turki, di Istanbul, Turki.
Apakah dapat keuntungan yang seperti apa?
THR yang kita dapat nih.
Ya kalau gue di challenge untuk handle suatu event basket yang entertaining, gue bisa.
Dari puncak Gunung Semeru serta 500 meter dari sepadan sungai.
This idea of the classic Easter egg.

Kebutuhan elektoral di Jawa Timur.
Mengupayakan baik secara diplomasi bilateral dan multilateral.
Namun tidak diimbangi dengan ketersediaan lahan parkir.
Membentang di area seluas kurang lebih 4,6 juta hektar, Kepulauan Raja Ampat terdiri dari 4 pulau besar.
Kalau orang tua nggak ridho kita ke Cina gitu ya.
Selamat siang Rio, bagaimana jalannya sidang gugatan sistem pemilu?
Capres kali ini di TikToknya lebih sepi.
Setelah dicampur serta didiamkan semalaman, bubur tanah merah campuran bata merah dan garam dengan perbandingan 1:1 ini dibalurkan ke telur bebek.
Kenapa screening ini diperlukan?
Yang kini diklasifikasikan sebagai penderita obesitas.
Dibutuhkan kurang lebih 40 menit perjalanan dari rumah Ajis ke tempat ia berjualan di Jalan Azalea Raya, Cikarang, Bekasi.
Sebenarnya mungkin kalau menurutku ya.
Enggak sih, unicorn mah kan tipe-tipe si.
Proses panen tebu cukup sederhana.
Dibatasi untuk istirahatnya, istirahat malam.
Dan juga dari 100% kacang mede.
Ini harus dilakukan karena ada dampak bagi kesehatan.
Rahayu ingkang pinanggih diucapkan.
Sekilas, mie ini nampak seperti mie pada umumnya, yakni berbentuk pipih dan berwarna kuning.
Jangan sampai seperti itu, Mas Ray. Gitu.
Pertandingan antara PSS Sleman lawan Persis Solo.
Jadi emang F1 Singapura dia bikin bikin lowongan gitu untuk jadi volunteer marshal.
Bagi keluarga, vonis mati telah memberi rasa keadilan bagi keluarga Yosua dan juga cermin tegaknya keadilan di Indonesia.
Nah, selama Ramadan itu konsumsi itu meningkat luar biasa.
Tahu adalah big picture.
Menurut Guru Besar Perencanaan Kota, Departemen Arsitektur dan Perencanaan UGM, Bakti Setiawan,
Seiring dengan hadirnya persoalan-persoalan lain.
Maka yang akan muncul sehingga tidak ada referensi lain begitu, Mas?